Setelah menuai hasil buruk pada IBL Seri Solo kemarin, Pelita Jaya Jakarta juara dan finalis IBL 2 tahun terakhir merombak komposisi pemain asingnya.
Hal itu dilakukan untuk mengangkat performa tim menjelang playoff.
Senin pagi, tim Pelita Jaya melakukan latihan rutin di lapangan basket Plaza Festival.
Salah satu tim besar Liga Basket Indonesia ini akhirnya merombak komposisi pemain asingnya.
Hal ini menyusul hasil jelek pada seri yang berlangsung di Solo.
Di mana pemain asing andalannya, Wayne Bradford, mengalami cedera dan performa Cartwright jauh dari harapan.
Awal season ini, kemudian juga dengan cederanya Wayne, mau nggak mau kita harus melakukan penggantian. Dan akhirnya kita udah lapor setelah itu seri Solo kemarin kita langsung bergerak cepat gitu ya. Terus kita langsung datangkan pemain penggantinya mereka. Wayne Bradford yang mengalami cedera di seri Solo lalu, posisinya digantikan oleh Carlton Hurst.
Carlson sebelumnya bermain untuk South Dakota di Liga Mahasiswa Amerika.
Sedangkan Cole Wright digantikan oleh pemain yang sudah 2 musim terakhir bermain di Liga Basket Indonesia, Nate Brafield.
Nets sebelumnya bermain untuk NSH Jakarta dan Stapac Jakarta.
Di Stapac, Nets sempat diganti di tengah musim oleh Kortrijk.
Bottom to the top. I just think I'm a good fit with the team, and I think I can.
Help them win. So that's the main.
Focus just to help the team win.
I think I could do it. Like I can make.
Everybody around me better. I understand what people's weaknesses and strengths.
Are, and then just work off of that. And then I also know what our
Bring to the table as far as scoring.

Dengan kedatangan dua pemain baru ini,
Pelita Jaya berharap akan meningkatkan performa.
Tim dan kembali melaju ke babak final. Randy.
Putrama, Andika Surahmanto, Jakarta. Untuk menyaksikan
Video lengkapnya klik link di bawah ini.